Banyak cara untuk membantu sesama di tengah pandemi.
Mulai dari hal kecil hingga besar.
Memilih untuk memberikan makanan gratis untuk siapa pun yang membutuhkan.
Di warung pinggir jalan yang dibukanya di tepi Jalan Kedung Sari.
Dibantu istri dan anaknya, Setiono menyiapkan menu yang berbeda setiap hari.
Kali ini, nasi pecel menjadi menu yang ia bagikan.
Warga mengaku sangat terbantu dengan yang dilakukan Setiono.
Terlebih di masa sulit seperti saat ini.
Oh, sering ke sini setiap hari ya? Iya, tapi saya jarang. Hah? Setiap hari ada di sini. Iya, setiap hari ini kan Gojek, Grab. Oh. Ini tadi apa menunya? Enak, pecel. Ya enak makannya setiap hari macam-macam kok, ganti-ganti. Sangat membantu sekali, apalagi di masa pandemi ini.
Pendapatan kita sangat menurun.
Persen dari biasanya.
Jadi ada relawan yang bisa mengadakan seperti ini.
Sangatlah membantu bagi kami-kami driver yang bekerja di jalan.
Setiap hari Setiono menyediakan sekitar 100 porsi makanan.
Ia mengaku motivasinya murni untuk membantu sesama yang kesulitan.
Dia ingin berbakti aja.
Tendensi lain motif apa-apa saja.
Setiap hari nih, Pak?
Warung makan yang sudah dibuka selama satu bulan ini.
Mulai buka pukul 11.30 siang.
Setiap hari Senin hingga Jumat.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.